Nah, pemirsa, kedatangan Raja Salman memang menjadi perhatian banyak kalangan, termasuk juga pengamanan oleh pengawal pribadi Raja Salman yang dinilai cukup ketat.
Nah, ada sosok pria berbadan tinggi tegap dengan setelan jas rapi menjadi sorotan, bukan Prabu meskipun sama-sama memakai setelan jas juga.
Pengawal Raja Salman yang satu ini terlihat begitu sibuk mengamankan sang raja dalam kondisi apa pun.
Pria berbadan tinggi dan tegap ini tidak pernah jauh dari posisi berdiri Raja Salman.
Pengawal Raja Salman ini menjadi salah satu orang yang paling sibuk dalam rangkaian kunjungan Raja Arab Saudi ke Indonesia.
Lihat saja saat Raja Salman kehujanan di kawasan Istana Bogor. Maka dengan sigap, pria tegap ini berusaha melindungi sang raja dari guyuran hujan.
Ia berdiri tegap di belakang sang raja.
Sementara Presiden Jokowi memegang payung.
Pengawal Raja Salman ini bernama Brigadir Jenderal Abdul Aziz Al-Fam.
Kesetiaan Brigjen Al-Fahmi ini berlanjut saat Jokowi menyopiri Raja Salman saat naik mobil golf.
Alfam tetap mengikuti perjalanan di samping Raja Salman untuk memastikan keamanan sang raja.
Lulusan Kesatuan Pasukan Elit Arab Saudi ini dikenal sangat berpengalaman.
Tak hanya piawai soal bertempur di darat, Brigjen Alfam juga mampu menerbangkan pesawat.
Maupun helikopter dalam kondisi darurat.
Ia pun pernah menerima penghargaan tertinggi untuk para prajurit tangguh Arab Saudi.
Ini terlihat dari beberapa badge atau tanda lulus pendidikan militer yang disematkan padanya.
Ada beberapa hal yang membuat Brigjen Alfam lolos menjadi seorang pengawal raja.
Selain piawai bertempur, ia juga dikenal memiliki kedisiplinan, kesiapsiagaan, dan kesetiaan yang tinggi.
Bukti kerjanya ia tunjukkan saat mengawal raja sebelumnya, yakni Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud yang mangkat pada 23 Januari 2000.
Saat pemakaman Raja Abdullah, ia menjadi pengawal terdepan di iring-iringan mengusung jenazah sang raja.
Alfam pun membuktikan kesetiaannya dengan mengabdikan diri menjadi pengawal raja dari masa ke masa.
Yanti Ambarwati, CNN Indonesia.
Wah, Brigjen tuh ternyata.
Iya, puas saya lihat yang tadi kan Alfam.
Tapi ini kayak semacam keturunan gitu loh, Prap. Ayahnya juga mengawal raja sudah 30 tahun.
Jadi masih ada masa 20 tahun lagi untuk Brigjen Alfam ya.